Beginilah rekaman video CCTV yang terpasang di area Masjid Al-Hidayah.
Kelurahan Sukoharjo, Kecamatan Kanigaran, Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Sabtu dini hari.
Saat diputar ulang, tampak dua sejoli datang mengendarai kendaraan roda dua.
Selanjutnya, mereka masuk teras masjid.
Di teras masjid itulah mereka melakukan perbuatan tak senonoh hingga menginjak dini hari.
Sementara itu, Takmir sekaligus pemilik Masjid Al-Hidayah mengatakan
Ia baru mengetahui ada remaja berbuat mesum di masjid saat memeriksa CCTV pada Sabtu siang.
Warga pun menyayangkan aksi mesum yang dilakukan dua remaja ini.
Sangat kami sayangkan karena ini kan tempat ibadah, Pak ya. Mungkin di sini ini kalau malam aman, dikira aman padahal kita ada pemantau CCTV gitu, dia ada.
nggak tahu kalau ada cctv
CCTV. Ntar di sebelah itu juga rumahnya Pak Yai juga mungkin tidak tahu.
Sangat disayangkan kalau memang dia berbuat mesum di sini gitu.
Kejadian ini menjadi pelajaran untuk para orang tua.
Agar selalu mengawasi anak-anaknya yang menginjak remaja.
Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.